Ratusan wali murid di Klaten harus antre berjam-jam untuk mengurus surat keterangan data terpadu kesejahteraan sosial atau DTKS.
Di kantor Dinas Sosial Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Pengendalian Penduduk dan Keluarga Berencana Selasa siang.
Sebagian wali murid ada yang harus duduk lesehan di halaman, selasar kantor, maupun di bawah pepohonan.
Surat tersebut menjadi salah satu syarat dalam penerimaan peserta didik baru tingkat SMP jalur afirmasi bagi warga kurang mampu.
Gimana ini kalau kehabisan?
Besok ke sini.
Kalau besok juga nggak dapat ini nomor antrian gimana, Bu?
Paksa ya sekolah lain ya Pak.
Sekretaris Disos P3APPKB Klaten Sinung Nugroho menjelaskan, pada hari biasa permintaan layanan surat DTKS umumnya sekitar 100 orang per hari.
Selama masa PPDB, permintaan layanan surat DTKS melonjak mencapai
700 orang per hari.
Lonjakan ini membuat petugas kewalahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.